Lupa apa disengaja?
Sekolah yang bener, yang pinter.
Jangan kepikiran jadi tukang bubur kacang hijau.
Biar Bobby sekolahnya pintar.
Terus nggak kepikiran jadi tukang bubur kacang hijau.
Kalau ngucap salam itu di luar.
Jangan pas udah masuk.
Mak gak ada.
Tahu dari mana?
Mbak Yanti kan baru aja datang.
Ngasih tahu.
Katanya suruh siapin bahan bahan kue buat bikin 100 risoles.
Kok saya nggak dikasih tahu?
Tunggu mak aja biar jelas.
Ya udah, saya siapin dulu bahan-bahannya ya.
tis diseran tis
Gak tahu, pegel banget.
Iya tuh, Tis, yang itu, Tis.
Kencengan dikit, Tis.
Papa jalan ya.
Lu udah mau jalan, Din?
Gue mau nyarap.
Lu kagak mau bikinin gua bubur?

Sur. Nih. Lu kagak.
bikin dia tuh gini aja
Yaudah mah.

Dalam.
Pur!
Udah bilang nunggu mak dulu.
Biar nanti gampang kalau butuh.
Katanya disuruh bikin risol 100.
Kok Tati gak dikasih tahu?
Potati nggak dikasih tahu.
Kan Potati udah di sini.
Kalau saya sama Teh Iyo dikasih tahu biar ke sini.
Lupa apa disengaja?
Ya kan kalau dipakai terus-terusan gas cepet habis, Pok.
Tapi kan itu baru diganti gasnya.
Terus gimana, Pok?
Tunggu emak aja.
Mudah-mudahan emak gak lama ya pulangnya.
Masih sakit, Jak?
Jak, kalau sakitnya daerah sini, mendingan pakai minyak gosok aja, Jak.
Ya udah dah, gue beli dulu.
Kok pada diem?
Kan emak udah bilang suruh siapin pesanan buat risoles.
Kata Potati biar jelas nunggu mau pulang aja.
Kagak jelas gimana sih?
Kalau saya sih udah jelas, Mak.
Mas suruh bikin risol 100 biji, betul?
Tapi kok Tati gak dikasih tahu, Mak?
Ya maksud emak kalau si Yanti datang ke sini kan bisa ngasih tau elo.
Oh iya, satu lagi, Mak.
Gas di dapur abis, Mak.
Kan belum lama baru ganti baru.
Iya, tadi juga Tati bilang begitu.
Lo telepon si Ojak deh. Suruh bilang tuh sama si agennya.
Cendol manis dingin.
Cendol manis dingin.
Ya. Dibungkus apa makan di sini?
Iya ya, Bang pulang dah.
Nurunin satu penumpang dulu ini.
Bang, buruan dong nelponnya.
Udah mau masuk nih.
Cendol manis dingin.
Neng mau cendol nggak?
Enggak ah, takut diajak berbuat jahat.
Ya elah, Neng, emang abang ada tampang berbuat jahat apa?
Abang mau kasih Neng es cendol, tolong diterima ya, jangan ditolak lagi. Neng kan udah janji mau tolong abang.
Laras, mau ke mana?
Mau ke kampus.
Mau diantar ke depan?
Ini Neng cendolnya.
Kalau nggak mau dimakan sekarang, taruh aja di lemari es, biar tetap dingin.
Terus kalau majikan Neng tanya, bilang aja beli di abang.